Mangkir dari panggilan pemeriksaan oleh Bareskrim Polri.
Dalam kasus penipuan investasi robot trading DNA Pro pada hari Senin.
Elo meminta penjadwalan ulang pemeriksaannya.
Lantaran sedang ada jadwal pekerjaan yang tidak bisa ditunda.
Ello ikut terjerat dalam kasus ini.
Lantaran diduga menerima aliran dana.
Selain Elo, artis lain yang akan diperiksa pada minggu ini adalah Rosa.
Pasangan suami istri Rizky Billar dan Lesti Kejora.
Billy Saputra, dan Yosi Project Pop.
Polisi telah menetapkan 12 orang tersangka dalam kasus ini.
Ada yang rencananya besok.
Dan ada yang jelas minggu ini ada beberapa publik figur yang akan dimintakan keterangan.
Termasuk ada nama yang kemarin belum disampaikan.
Sementara itu di Surabaya.
Surabaya, puluhan nasabah investasi bodong mendatangi sebuah kantor firma hukum.
Untuk meminta bantuan terkait kasus penipuan investasi bodong yang menimpa mereka.
Karena selama 2 tahun dilaporkan tak kunjung direspon polisi.
Mereka menyerahkan berkas kasus investasi bersistem Ponzi.
Yaitu Millennium, Narada, Oso, dan beberapa sekuritas lain.
Yang masuk dalam paguyuban kami sudah melaporkan di Polrestabes.
Jadi mereka ini awalnya menggunakan law firm lain.
Sudah melapor di Polrestabes Surabaya kurang lebih 2 tahun yang lalu.
Tapi sampai saat ini belum ada hasil maksimal.
Jadi kedatangan mereka hari ini meminta bantuan dari LQ Indonesia Law Firm.
Untuk pendampingan dan pengawalan laporan polisi di Polrestabes Surabaya.
Kerugian akibat dugaan investasi bodong ini mencapai setengah triliun rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.